Meski bertugas di dua pos berbeda, pelaksana tugas Gubernur DKI Jakarta Sumarsono mengaku tidak mendapat gaji tambahan.
Yang diterima hanya gaji dari Kementerian Dalam Negeri atas jabatannya sebagai Direktur Jenderal Otonomi Daerah Kementerian Dalam Negeri.
Meski begitu, PLT berhak atas sejumlah tunjangan yang didapat gubernur.
Mengacu pada peraturan pemerintah nomor 69 tahun 2010 tentang tunjangan operasional kepala daerah.
Pada 2015, pendapatan DKI Jakarta mencapai Rp44,20 triliun.
Artinya, Basuki Cahayapurnama selama menjabat gubernur mendapat hak tunjangan 5 miliar rupiah per bulan.
Lantas, apakah pelaksana tugas gubernur mendapat hak serupa?
Mobil, rumah dinas, lalu kemudian tunjangan keuangan daerah.
Kira kalau dari aturan yang tersedia, mestinya sih itu menjadi hak dari gubernur atau pelaksana tugas gubernur.
Karena begini, di dalam rangka menjalankan tugas sebagai pelaksana tugas.
Gubernur ini kan nanti akan menandatangani perda APBD bersama dengan DPRD.
Nah, begitu besarnya tanggung jawab yang seperti itu.
Maka pastinya yang bersangkutan.
Bersangkutan juga akan memperoleh imbalan keuangan yang dijamin oleh peraturan itu.
Yang lalu kemudian itu sebagai kedudukan keuangan dari seorang yang menjabat sebagai pelaksana tugas gubernur.
Pelaksana tugas Gubernur DKI yang juga menjabat Direktur Jenderal Otonomi Daerah Kementerian Dalam Negeri ini mengaku.
Tak mengambil uang tunjangan operasional gubernur.
Belum dapat penjelasan secara teknis di DKI seperti apa.
Saya tidak terima gaji dari DKI, demikian juga tunjangan.
Tidak ada, hanya fasilitas operasional yang saya peroleh.
Dipinjemi mobil, dipinjemi rumah, dan sekedarnya untuk wirawiri operasional.
Ya bensin tidak kantong sendiri lah, tentunya namanya biaya operasional seperti itu.
Selebihnya tunjangan ya tidak ada. Ya.
Sumarsono akan menjabat pelaksana tugas Gubernur DKI hingga 11 Februari.
Mahardika Utama, Jakarta.